Sidang I Gede Aryastina alias Jerinx kembali digelar di Pengadilan Negeri Denpasar Selasa pagi.
Sidang pada hari ini mengagendakan duplik atau tanggapan kuasa hukum terdakwa terhadap replik jaksa.
Kuasa hukum Jerinx menyebut tuntutan untuk kliennya manipulatif dan tidak sesuai fakta persidangan.
Salah satunya adalah ahli bahasa yang dihadirkan oleh jaksa.
Kuasa hukum menilai ahli bahasa tersebut bukanlah saksi ahli yang tepat karena pendidikannya di bidang sastra Inggris.
Sementara ujaran yang disidangkan adalah unggahan dalam bahasa Indonesia.
Sementara itu, sidang akan kembali dilanjutkan pada Kamis besok dengan agenda putusan atau vonis dari majelis hakim. Dijadikan alasan JPU untuk menuntut saya 3 tahun kan salah satu alasan terbesarnya itu karena memakai dasar dari statement-statement dari ahli bahasa yang sudah dimanipulasi.